Ini juga, nah sudah pakai beskap. Oke, wah. Iya. Nah, ini silakan.
Wah, lihat nih, romantisnya tetap sampai sekarang sama seperti yang tadi. Itu loh. Nah.
Izin Ibu Nurasia dan juga Bapak Sandiaga Uno sudah ada di samping saya.
Ini adalah Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia.
Bapak Sandiaga Salahuddin Uno dan juga Pok Nur yang ada di sampingnya. Yes.
Tadi kalau saya lihat sebenarnya momen yang terekam oleh kamera.
Yang bisa kami saksikan dari jauh saat foto bareng menteri-menteri.
Tadi lesehan. Nah itu boleh cerita dulu Bang Sandi, seperti apa sih tadi keseruannya? Iya.
Kayaknya kalau lihat dari jauh tuh seru banget.
Ya kan kita sebetulnya tugas nih, kita harus among tamu dan sudah berdiri dari jam 8.
Dan sekitar setengah jalan itu pecah akhirnya karena pengen foto semua. Iya.
Jarang-jarang kita menikmati suasana kebersamaan seperti ini.
Setting yang sangat indah, juga kedua mempelainya cantik-cantik dan ganteng-ganteng.
Kedua mempelai dan kita mendoakan sakinah mawadah warahmah.
Oke, mungkin apakah dari Bapak Sandiaga Uno sudah lari pagi hari ini?
Tadi sudah lari 7 kilo. Mengelilingi kota Solo atau gimana?
Wow, sempat ya.
Sampai ke daerah sini dan sempat ngerasain Car Free Day juga.
Untung tadi tidak terjebak arak-arakan ya, Pak ya.
Tentunya ditutup jalannya, tapi ini dampaknya terhadap UMKM dan ekonomi lokal terasa.
Dan kulinernya enak-enak ya Non ya.
Tadi udah nyobain apa aja? Oke.
Seperti biasa selat Solo ya kan khasnya, terus tengkleng ya kan, terus apalagi tadi ya Bang?
Kesukaannya apa?
Dua makanannya di sini. Ya, ya, ya.
Oke, apa tuh?
Enak dan enak banget.
Enak dan enak banget.
Tapi kalau Bu Nur tadi kan juga sudah sempat salaman.
Berarti kan dengan Pak Presiden, Bu Iriana, kemudian juga kedua mempelai, Mas Kaesang dan juga Mbak Erina.
Gitu. Tadi nyampein pesan-pesan apa atau ada yang disampaikan nggak?
Saat salaman tuh kan biasanya ada.
Iya. Selamat aja sih.
Dan kita sempat ngedoain sih supaya dapat momongan. Ah, secepatnya.
Biar yang putranya dapat putra yang soleh dan soleha.

Atau mungkin harapan ke depannya, tadi kan mungkin ngobrol nggak bisa panjang lebar.
Ibu, Bapak mungkin boleh disampaikan juga.
Ya, kita mendoakan kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah, mawadah warahmah.
Dan kita sangat berterima kasih ikut dilibatkan di acara hajatan Bapak Presiden.
Dan kami melihat ini memberikan inspirasi ya.
Karena destinasi, apalagi settingnya ini adalah tentunya di Mangkunegaran. Di Puro Mangkunegaran.
Dan ini kita punya banyak keraton-keraton.
Di Nusantara yang mungkin bisa juga menjadi destination wedding.
Dan kalau perias dilihat ini pada penuh semua, sibuk semua.
Dan kuliner maupun juga fashion di sekitar Solo Raya ini habis terpesan.
Jadi menurut saya ini dampak yang baik buat ekonomi kita.
Mudah-mudahan segera bangkit, apalagi pariwisata ini.

Ini mulai menunjukkan geliatnya dan mudah-mudahan lapangan kerja banyak tercipta.
Mudah-mudahan juga ke depannya semakin banyak wedding-wedding yang tradisional juga.
Mengusung tema adat.
Oh iya, saya lupa ini budaya dan adatnya ini sangat kental. Pastinya ya. Iya, Pak.
Jadi kalau kita lihat saat pre-wed, ini foto-fotonya di destinasi wisata.
Dan memakai pakaian-pakaian daerah.
Pakaian adat.
Ya, Pak. Sabang sampai Merauke.
Pakaian-pakaian adat mengangkat kearifan lokal kita.
Jadi ini jadi satu poin positif yang bisa jadi pelajaran juga ya.
Bisa dimanfaatkan juga peluangnya terutama bagi UMKM dan juga perekonomian.
Karena kalau kita tahu memang ada panggung-panggung yang juga isinya adalah UMKM ya Pak Sandi ya.
UMKM dan para budayawan lokal, para seniman lokal, dan juga band-band lokal juga ikut manggung di sini.
Bu Nur, apa nih harapannya gitu?
harapannya doanya gitu
Kepada Mas Kaesang dan juga Mbak Erina.
Ya, mudah-mudahan mereka akan bahagia selalu dan bisa menjadi panutan semua.
Luar biasa ya, satu pengalaman yang apa ya, sangat menyejukkan hati.
Kalau di sini memang dari tadi kita terik cuacanya ya.
Mataharinya ada lima ini.
Tapi itu makin menghangatkan suasana di sini ya. Itu dia, Pak. Betul banget.
Kalau seperti ini momen-momennya jadi nostalgia juga nggak waktu saat itu menyelenggarakan tasyakuran begitu?
Antara Bang Sandi dan juga Waktu kita nikah.

Kita nikahnya jauh lebih sederhana, tapi ya tentunya pasti teringat.
Dan kebetulan kita juga melaksanakannya di hari Minggu juga.
Oh, hari Minggu juga.
Di hari Minggu juga pas kebetulan.
Dan tentunya ini juga jadi belajar karena mungkin beberapa waktu ke depan kita mau juga harus menikahkan anak sulung.
Baik, luar biasa.
Nah, yang saya dari tadi penasaran ini saya mau tanya bocoran sama Bang Sandi dan juga Bu Nur sebelum nanti kita sudahi wawancaranya.
Tadi kan sudah banyak nih ya jajaran catering-catering yang ada.
Sudah sempat nyobain belum, Bang Sandi?
Dan saya lihat cateringnya kerjasamanya luar biasa.
Ada beberapa catering yang dilibatkan.
Ada makanan lokal, tapi juga ada makanan Jepang.
Ada tempura yang dikemas.
Ada dimsum juga.
Jadi ini juga walaupun kental kearifan lokalnya, tapi juga ada sisi internasional dan kekiniannya, ada foto booth juga di dalam. Oh, itu dia. Tadi udah foto.
oh tadi udah foto foto bareng
jadi pusing ya
puas pokoknya kita
silahkan bu nur
seru pokoknya seru deh
Untuk Mas Adi tidak ada jaga makan atau gimana? Wah.
Dietnya tidak di.
Tidak hari ini ya?
Dikenakan hari ini.
Di sini nanti kita mau makan sepuas-puasnya.
Tapi tentunya nanti bisa olahraga lagi besok.
Karena tadi favoritnya adalah salad Solo.
Saya punya pantun buat Bang Sandi.
Kalau Bang Sandi ini nggak lengkap ya.
Kalau belum ada pantunnya.
Sudah saya siapkan.
Jangan lupa cakepnya ya.
Minum dawet di kota Solo.
Jangan lupa makan selat Solo dulu.
Selamat siang Pak Sandiaga Uno dan juga Mbok Nur Uno.
Apa kabar? Semoga semuanya sehat selalu.
Jalan-jalan ke Surakarta.
Waduh, langsung dijawab. Cakep.
Terima kasih Transmedia sudah tolong pariwisata.
Cakep banget itu.
Jalan-jalan ke Solo.
Hajatan Pak Presiden bikin kita happy loh.
Benar-benar happy dan rasanya kami semua yang ada di sini merasakan kemeriahan, keseruan dan juga suasana happy-nya ya.
Terima kasih banyak Bang Sandi dan juga Pok Nur. Terima kasih.
Boleh, itu saya sudah dikode katanya harus teaser ke Kombrek.
Mungkin Pak Sandi dan juga Pok Nur yang bilang jangan ke mana-mana karena program spesial akan segera kembali.
Jangan ke mana-mana karena program spesial hajatan Bapak Presiden Jokowi akan segera kembali.

mawit dulu silahkan
Andi, Ponur.
Terima kasih. Pamit dulu silakan. Terima kasih banyak.